Beginilah suasana lintasan sirkuit Mandalika pada Selasa. Pembangunan di semua sektor untuk
Mendukung gelaran MotoGP Mandalika yang akan dilaksanakan pada 18 hingga 20 Maret mendatang.
Terus dikebut mulai dari pedok membalap hingga tribun penonton. Setelah mendapatkan
Masukan dari Federasi Motor Dunia atau FIM dan tim Dorna Sport terkait kondisi lintasan.
Sirkuit, pihak Indonesia Tourism Development Corporation atau ITDC sebagai pemilik sirkuit.
Telah mempersiapkan peralatan untuk melakukan perbaikan dan pengaspalan ulang lintasan sirkuit.
Pada sirkuit sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan tersebut, nantinya akan dilakukan pengaspalan.
Ulang mulai pada tikungan 17 hingga tikungan 5. Di titik pengaspalan ulang ini nantinya akan
Dilakukan pengelupasan setebal 4 cm, kemudian baru dilapisi lagi dengan aspal standar.
MotoGP. Oh, belum mulai ya. Rencananya kapan, Pak? Masih mendatangkan alat-alat dan material batu dari Palu. Itu kalau sudah semua baru akan dimulai. Dimulai kalau nggak salah di awal Maret ya, saya nggak lupa tanggalnya. Selama 5 hari, 5 hari selesai baru dia akan selesai. Kapan itu?
Siap. Kalau yang tadi ini apa yang disampaikan itu, Pak? Ini beda antara.
Alat-alat berat untuk melakukan pengaspalan ulang lintasan sirkuit Mandalika tersebut kini sudah
Tiba di lokasi. Saat ini pihak ITDC sedang menunggu material kerikil lintasan yang didatangkan dari
Palu. Kepala Staf TNI Angkatan Darat bersama Gubernur NTB dan rombongan didampingi pihak
ITDC memantau kesiapan pengaspalan ulang tersebut dan menyaksikan dari dekat lokasi lintasan yang
Akan diperbaiki. Kita melihat juga.
Bagaimana kesiapan di sini. Intinya bahwa TNI Angkatan Darat akan mendukung sepenuhnya.
Proses pembangunan di Mandalika ini semoga cepat selesai dan ini merupakan suatu kebanggaan.
Bagi bangsa Indonesia, saya pun merasa bangga sekali punya sirkuit yang berskala internasional dan harapan.
Kita tiap bulan nanti kata Bapak Gubernur akan diadakan.
8 ya. Dan tentunya ini akan berpengaruh terhadap perekonomian masyarakat khususnya di wilayah Nusa Tenggara Barat. Perbaikan lintasan dari tikungan 17 hingga tikungan 5 sepanjang 1,25 km direncanakan akan
Dilaksanakan mulai awal Maret mendatang. Diharapkan pengerjaan akan tuntas dalam 5 hari. Lalu Rahmat.
Jelang gelaran MotoGP yang akan berlangsung di sirkuit Mandalika Lombok pada 18 hingga 20.
Maret 2022 mendatang, sejumlah hotel dan homestay kebanjiran pesanan. Di Kabupaten Lombok Timur,
Hotel dan homestay di Kabupaten Lombok Timur sudah dipesan oleh calon penonton MotoGP.
Mandalika. Dari jumlah tersebut, 200 kamar merupakan kamar hotel dan sisanya merupakan kamar homestay.
Yang tersebar di sejumlah kawasan wisata yang ada di Kabupaten Lombok Timur. Bahkan sejumlah grup
Musisi legendaris seperti God Bless, Jamrud, Shaggydog, dan Padi telah mengonfirmasi untuk menginap.
Di sejumlah hotel yang berada di kawasan desa wisata Tetebatu yang pernah masuk nominasi.
Desa wisata terindah di dunia. Dan saat ini pihak BPPD Kabupaten Lombok Timur terus mengencarkan
Promosi untuk para penonton MotoGP Mandalika agar mau menginap di sejumlah kawasan wisata.
Yang ada di Kabupaten Lombok Timur. Pemerintah daerah telah menyiapkan ratusan bus untuk
Mengangkut para penonton MotoGP menuju sirkuit Mandalika. Alhamdulillah, menjelang MotoGP.
Dari tanggal 17 sampai tanggal 22 kalau tidak salah, penyelenggara MotoGP akan.
Diselenggarakan dan alhamdulillah tiket hunian untuk hotel di Lombok Timur sudah saya sebut.